Video viral oknum salah satu ketua RT.
Di Kelurahan Pacinongan, Singguminasa, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Melakukan tindak kekerasan terhadap anak di bawah umur terus menuai sorotan.
Pasalnya, korban kekerasan oknum ketua RT ini terus bertambah.
Salah seorang warga pada Rabu siang mengungkapkan.
Bahwa cucunya juga menjadi korban kekerasan oknum ketua RT.
Yang melakukan penganiayaan hanya lantaran pertengkaran antara korban.
Dengan anak oknum ketua RT.
Jadi dua kali ditempeleng, satu kali ditonjok mulutnya. Ini kejadiannya sudah yang pertama kali apa yang kedua kali?
lantaran dinilai tindakannya tidak dapat ditolelir sebagai seorang aparat pemerintahan
Terkait peristiwa ini, pihak pemerintah setempat langsung mencopot jabatan pelaku sebagai ketua RT.

Sebagai seorang aparat pemerintahan. Melakukan sanksi yaitu.
Pemberhentian si pelaku ini sebagai ketua RT. Jadi terus terang pemerintah dalam hal ini pemerintah Kelurahan Pattinongang sangat tidak mentolerir terkait tindak kekerasan.
Pihak kepolisian sendiri masih melakukan penyelidikan terkait dengan kasus ini.
Sejumlah saksi telah diperiksa oleh polisi terkait dengan dua laporan anak.
Yang menjadi korban tindak kekerasan yang dilakukan oleh pelaku.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.